Yang mau dibahas, saya harus pamit. Saya tidak bisa berlama-lama untuk hal-hal yang tidak produktif.
Bu Yola tahu Akum dekat sama bayi, langsung deh sering ke rumahnya Akum. Itu si Akum bisa dapat tuh tiga-tiganya. Gara-gara begitu. Aku mah profesional. Halus mainnya, nggak kayak kamu amatir. Ah, berisik banget sih Pembrut. Kamu mah hajar bleh, habis dihajar main bleh. Ah. Ceng.
Akum teh tahun depan dapat 4 transferan.
Ceng, denger nggak?
Dari mana saja kalian?
Biar kalian konsentrasi, hanya jaga di sini saja.
Pak Ustadz RW.
Bagaimana kalau kasus bayi ini ditangani oleh CAI?
Irot, antar saya ke balai desa.
Siap, Pak Ustadz.
Kuncinya.
baik ya saya ambil
masa nya itu sudahka
bapak pesan ganzi
Assalamualaikum.
Ini tugas CAI.
Kita harus mencari tahu siapa yang membuang golden baby.
Ternyata ibu Encuy teh TKW, Bos Kos.
Pak Ustadz yang bilang kejadiannya teh mirip seperti bayi yang dititipkan di rumah Centin.
Syukur atuh cuy.
Kamu teh jadi tahu siapa orang tua kamu.
Cuy teh merasa bersalah sama Mandun, Bos Kos.
Selama ini Cuy pikir Madun teh ibu kandung Cuy.
Cuy sering berdoa yang jelek-jelek buat Madun.
Karena Madun teh ninggalin cuy dari kecil.
Ternyata Madun itu orang yang baik.
Pernah merawat cuy dari bayi.
Mulai sekarang cuy mau berdoa yang bagus-bagus buat Mandun.
Alhamdulillah kalau gitu mah.
Sekarang kamu harus mulai bersyukur, cuy.
Kamu tuh udah punya calon orang tua yang baru.
Yang peduli sama kamu.
Du, du, du.
Tau lo.
Iya.

inilah tadi didikit didik
Amat sih.
Bersihin kamar mandi kok lama banget sih?
Gimana kalau mau tugas di luar?
Baru kerja 2 hari aja akan dipecat.
Akang lihat, masa di dalam lemari es ada baju-baju kayak gini sih?
Yang bener aja dong, Kang.
Pokoknya Ida nggak mau tahu ini baju-baju ini nih yang di dalam ini.
Keluarin, pindahin ke lemari. Terus ini kulkas nih dipindahin di depan.
Dicolokin, dinyalain. Terus udah gitu ini dibersihin nih, biar nggak bau.
Akang mau ke mana?
Mau menyelesaikan kamar mandi dulu dah.
Ampun deh Akang, ampun, ampun, pusing, stres Eda.
Lelet banget sih, masa kalah.
Sama perempuan. Ya udah cepetan sana bersihin.
Saya akan segera melapor pada pihak polisian.
dan dinas tersebut

Untuk ditangani secepatnya.
Dan untuk sementara waktu bagaimana kalau Dokter Clara yang merawat bayi itu, Pak Ustadz?
Itu juga bagus.
Kalau soal merawat bayi.
Semua orang di Ciraos bisa merawat bayi dengan baik dan benar.
Ciraos di bawah kepemimpinan saya.
Yang memimpin di atas rata-rata pemimpin biasa.
Cibarengkok dan Ciraos.
Tidak pernah masuk dalam kategori.
Desa anak kekurangan gizi.
Tentu, Pak Ustadz.
Data itu fakta.
Hanya karena di Ciraos ada dokter desa.
Menurut saya lebih baik.
Bayi itu dirawat sama dokter Clara.
Itu juga bagus.
Dokter Clara lebih mengerti bagaimana.
Merawat bayi yang baru lahir tanpa ibu, Pak Ustadz.
Itu juga bagus.
Kalau sudah tidak ada lagi yang mau dibahas.
Saya tidak bisa berlama-lama untuk hal-hal yang tidak produktif.
Karena pertanggungan jawab saya.
Jujur sama saya.
Kamu itu pasti tahu.
Itu bayi siapa?
Sekarang saya tahu.
Dari kemarin kamu teh nyuruh saya.
Nyari tahu siapa di kampung Ciraos.
Yang gak punya anak.
Kalau kamu teh sampai terlibat sama polisi.
Saya nggak mau ikut campur.
Akang mau ke mana?
Katanya mau beli baju Lebaran.
Biar Ana aja berdua yang pergi sama Sabrina.
Akang tunggu di rumah.
Memangnya kalau Akang ikut kenapa?
Ana mau beliin baju Sabrina.
Akang beresin rumah aja sampai Ana pulang.
Kamu belum beli baju Lebaran?
Maunya teh belanja bareng.
Saya mungkin gak beli baju Lebaran.
Soalnya uangnya buat beli motor.
Saya mah belinya nanti.
Mungkin minggu depan.
Lagi.
Aku pura-pura.

Kan harusnya bulan depan.
tular di negeri